Dalam rangka Hari Pahlawan 10 November, Selasa pagi Kodam Jaya memberikan bantuan.
Kepada veteran di Kalibata, Jakarta Selatan. Bakti sosial ini dilakukan sebagai penghargaan terhadap
Jasa veteran yang telah memperjuangkan dan mempertahankan kemerdekaan Indonesia.
Dan kami dari Kodam Jaya memberikan santunan kepada para purnawirawan-purnawirawan, para veteran-veteran yang ada di sini. Demikian kegiatan hari ini, Pak. Terima kasih, Pak.
Bantuan sosial berupa sembako diberikan kepada 127 orang, serta alat kesehatan seperti kursi roda,
Alat bantu dengar, kacamata, tongkat, dan tensimeter. Kita harus selalu mengingat, menghargai jasa-jasa.
Mereka yang sudah mereka lakukan selama ini, kemudian semoga juga kita sebagai penerusnya.
Bisa melanjutkan semangat juang mereka selama ini.
Pemberian bantuan di momentum hari bersejarah ini diapresiasi oleh para veteran.
Sumbangan, bukan sekedar sumbangan itu. Yang saya anu adalah kesan beliau sangat berbesar jiwa.
Beliau tidak semua jenderal begitu. Beliau sangat mulia sekali, menghargai kepada kaum sepuh. Kami.
Mengucapkan terima kasih atas perhatian Panglima gitu. Itu aja ucapan.
Kami. Semoga itu semuanya ada imbalannya kepada beliau-beliau ini yang sudah memperhatikan kita ini. Amin.
Tidak sekedar seremonial, makna Hari Pahlawan juga diharapkan dapat menumbuhkan kecintaan.
Masyarakat kepada pejuang yang telah berjasa bagi kemerdekaan Indonesia. Tim Liputan CNN Indonesia.